Eksotisme tanaman bonsai mampu mempengaruhi gaya hidup.
Tidak sedikit masyarakat yang tergiur mengoleksi maupun membuat tanaman yang dijadikan bonsai terutama saat pandemi COVID-19.
Secara tidak langsung, hal ini mendongkrak pasar bonsai di Indonesia.
Pelaku atau perajin bonsai pun akhirnya memasarkan bonsai secara online.
Mereka bahkan mengadakan pameran ataupun kontes bonsai seperti yang dilakukan di Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Kegiatan berlangsung sejak tanggal 12 hingga 16 Desember tersebut diikuti sekitar 700 peserta. Bulan Desember ini sudah agak longgar, kita adakan pameran lokal dan alhamdulillah pesertanya membludak.
Sampai sejauh ini yang sudah deal ya, yang sudah terbayar, kalau yang menawarkan itu masih bisa sampai 5 miliar, sampai 6 miliar, tapi yang sudah terbayar setahu saya sampai sejauh ini 1,3 miliar.
Azam Herman berharap kualitas bonsai bisa lebih ditingkatkan lagi, baik dari sisi artistik maupun jenis tanamannya.
Lebih dari itu, penggemar bonsai lebih dikedepankan dengan material lokal Indonesia sehingga nantinya bisa lebih mengenalkan tanaman Indonesia.
Berbicara mengenai kreasi bonsai lokal, ada nih kerajinan bonsai kelapa beragam karakter.
Pembuatnya Purnomo, pemuda asal desa Kaligerman, Kecamatan Karanggeneng, Kabupaten Lamongan.
Dengan kreasinya, pemuda yang hobi bermain musik metal ini memanfaatkan limbah kelapa.
Untuk membuat bonsai kelapa ada dua cara.
Yakni menggunakan media air hingga tumbuh tunas dan akar atau proses alami yakni langsung ditanam dalam pot.
Untuk mendapatkan bonsai yang lebih unik,
Purnomo sengaja mengukir serta mengecat bonsai dengan tambahan berbagai ornamen.
Dari awal iseng, karya Purnomo kini banyak diminati warga, terutama penggemar tanaman bonsai.
Kebetulan dulu temen sih nyaranin ada bonsai kelapa, terus suka aja.
Kita view di internet, Facebook kok bagus-bagus, akhirnya punya ide terus bikinlah.
Meski pemasarannya hanya melalui media sosial, peminat bonsai kelapa ini datang dari berbagai daerah di Pulau Jawa.
Dengan harga jual mulai Rp150.000 sampai Rp500.000, pendapatan rata-rata yang didapat mencapai 3 hingga 5 juta rupiah per bulannya.